Kita beralih ke informasi lainnya, lebih dari 2.000 alumni Universitas Pendidikan Indonesia atau UPI.
Resah dengan pencetakan nomor seri ijazah yang salah oleh pihak kampus.
Ya, dan mereka ini melakukan tuntutan atau menuntut agar ijazah dicetak ulang.
Namun pihak UPI menolak lantaran hal itu dianggap melanggar hukum.
Sejumlah alumni Universitas Pendidikan Indonesia UPI mengeluhkan kesalahan nomor seri ijazah.
Yang diterbitkan UPI pada wisuda 2017.
Seperti yang dialami oleh Hani Nurliani. Lulusan sastra Inggris ini mengaku kaget.
Dengan kesalahan nomor seri ijazah ketika melakukan pengecekan ke laman Kemenristekdikti.
Ia menyayangkan kelalaian itu terjadi mengingat nomor seri ijazah merupakan validasi utama.
Untuk melihat keaslian ijazah.
Karena kan ini ijazah gitu, penting banget. Agak shock juga sih. Terus Kecewa. Kecewa nggak? Terus langkah yang diberi pilihan oleh UPI ada apa nih, Teh? Langkahnya mereka ngasih kita pilihan buat nerima SKPI itu.
Pihak UPI membenarkan ada kesalahan penerbitan nomor seri ijazah pada wisuda tahun 2017 lalu.
Sebelumnya pihak rektorat berencana akan mencetak ulang ijazah yang salah.
Namun berdasarkan investigasi yang dilakukan Biro Hukum UPI, hal tersebut melanggar aturan.
Sehingga pihak UPI menerbitkan surat keterangan pengganti nomor seri ijazah.
Sesuai dengan peraturan.
Kita kan harus menuju kepada peraturan bahwa dokumen ijazah itu adalah dokumen yang hanya bisa dicetak satu kali.
Sehingga berbagai kesalahan yang ada di dalamnya itu tidak mungkin diperbaiki dengan mengganti ijazah.
Tetapi dengan menyertakan keterangan yang memperbaiki objek yang salah itu.
Sejumlah alumni yang menjadi korban kesalahan penerbitan nomor seri ijazah
Masih menunggu tindakan yang akan diambil pihak kampus.
Kenapa kita juga tidak langsung somasi?
Pertama, kami mencari apa, masih berusaha mudah-mudahan ada jalan lain selain somasi.
Yang kedua, kenapa kami juga tidak ofensif, tidak memberikan press release kepada pihak pers misalkan.
Karena kami masih sangat sangat masih ingin untuk mencari ada nggak jalan lain selain itu.
Yang ditakutkan pihak alumni, surat keterangan pengganti ijazah ini tidak diakui untuk dipergunakan ke instansi dan lembaga pemerintahan.
Namun hal itu dibantah oleh Edi Setiadi, guru besar Fakultas Hukum Unisba Bandung.
Kalau surat keterangannya pengganti ijazah karena salah, karena rusak, benar.
Tetapi kalau membuat ijazah lagi, nah itu yang tidak benar.
Karena ijazah itu hanya ada satu seri.
Nama saya misalnya Edi Setiadi, ya sudah serinya nomor ini.
Ya, tidak usah khawatir dan harus diketahui juga oleh seluruh aparat pemerintahan kalau.
Dalam rangka rekrutmen pegawai negeri ya, karena itu keabsahannya sama.
Karena di sana sudah ditunjuk, terutama yang dari BAKN lah.
Dari lebih 2.000 alumni yang menjadi korban kesalahan penerbitan nomor seri ijazah,
Hingga saat ini baru sekitar 700 alumni yang sudah mengambil surat keterangan pengganti nomor seri ijazah.
Kiki Haryadi, Bandung.